Kita beralih ke kasus lain, hingga Kamis pagi Polresta Bogor Kota memastikan pembunuh Adriana Yubelia Noven belum tertangkap meski polisi telah memeriksa seorang pemuda berinisial S di Bandung.
Ya, dan saat ini polisi belum menemukan bukti cukup dan saksi mata pada saat kejadian juga minim jumlahnya.
Jajaran Muspida Kota Bogor melakukan koordinasi untuk membahas kasus pembunuhan siswi SMK bernama Andriana Yubelia Noven Kamis pagi.
Pemuda yang ditangkap polisi di Bandung belum dapat dipastikan sebagai tersangka karena memiliki ciri fisik berbeda dengan sosok dalam rekaman kamera pemantau atau CCTV.
Selain kekurangan bukti karena buramnya rekaman CCTV, minimnya saksi mata di lokasi membuat polisi tak mau gegabah menentukan siapa pelaku pembunuhan siswi tersebut.
Oleh karenanya polisi kini mencoba menyimpulkan sejumlah identitas terduga pelaku.
Hingga 2 hari setelah Noven tewas, polisi telah membentuk 3 tim pemburu gabungan dari Mabes Polri, Polda Jawa Barat, dan Polresta Bogor Kota.
Kita masih di lapangan dan sampai saat ini kita belum dapat menangkap siapa pelakunya. Kendalanya apa sih dalam penangkapan? Kendalanya tentu banyak sekali. Pertama, kita minim saksi, tidak ada saksi yang melihat. Kemudian dari pihak korban sendiri tidak ada yang bisa kita minta keterangan bagaimana kehidupan sehari-harinya.
Tapi mohon bersabar karena ada beberapa bukti elektronik yang kita lakukan scientific investigation. Ya, betul, itu sudah diamankan, tapi.
Itu bukan pelakunya. Bukan pelakunya atau masih diselidiki dia pelakunya itu bukan? Silakan.
Sedang dilakukan pendalaman, makanya saya belum bisa katakan itu. Artinya kita belum bisa katakan itu bukan pelaku.
Tapi saya katakan itu kemungkinan bukan pelakunya.
Sementara itu, ratusan siswa dan alumni sekolah SMK Baranangsiang.
Kamis sore menggelar tabur.
Bunga di lokasi pembunuhan Andriana Yubela Noven, Jalan Riau, Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka berdoa untuk melepas kepergian korban.
Para siswa juga menggelar tabur bunga sekaligus menyalakan lilin di mulut gang sebagai bentuk bela sungkawa.
Kepergian tragis korban meninggalkan duka mendalam bagi para siswa dan sahabat dekatnya.
Selain dikenal teladan dan ramah, gadis kelahiran tahun 2000 itu juga dinilai periang.
Meski tak pernah mengaku dirundung masalah, korban sempat mengadu saat mengakhiri hubungan asmara.
Dengan mantan pacar yang tak direstui.
Yang tabur bunga tempat kejadian.
Perkara di sini. Ya, berdoa semoga arwahnya diterima di Tuhan.
Mungkin ini dari teman-teman dari alumni.
Teman-temannya sekolah dan alumni.
Aksi simpati ini sengaja digelar oleh ratusan siswa dan alumni SMK Baranangsiang.
Sebagai bentuk dukungan moral kepada keluarga korban.
Mereka juga berharap kekuatan doa mampu membantu pihak kepolisian.
Hingga kini lokasi kejadian pembunuhan mulai dipadati karangan bunga dari berbagai pihak.